Gelaran Grand Prix of Indonesia yang kedua telah selesai digelar, muncul harapan dari sisi ekonomi dan pariwisata.
Untuk membahasnya kami telah terhubung dengan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Mas Dea, terima kasih CNN sudah mengundang.
Waalaikumsalam. Saya akan sapa dengan pantun ya, Mas ya.
Pebalap Francesco Bagnaia nyalip tikungan ke kiri, menang Grand Prix, dapat keris tanda terima kasih.
Permisi Mas Menteri, MotoGP kemarin untung nggak sih?
Pagi-pagi makan jagung. Alhamdulillah MotoGP sudah untung.
Wow, selamat ya kalau memang benar-benar untung.
Mas Andi, berarti kalau sudah dijawab untung, masyarakat ingin tahu berapa.
Rupiah untungnya, Mas Andi?
Ya, pertama-tama kita bersyukur bahwa MotoGP Mandalika 2023 sudah selesai digelar dengan sukses.
Dengan animo masyarakat yang sangat tinggi, dan kami langsung menerjunkan tim melalui beberapa direktorat.
Melakukan survei, kajian, dan data hasil awal yang kita kumpulkan.
Itu menunjukkan hampir 1 triliun rupiah perputaran ekonomi. Dengan yang menarik ini ada 103 UMKM.
Kenaikan harga mencapai 2-3 kali lipat dan wisatawan Nusantara yang berasal dari
NTB, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, Bali, Jakarta, dan Jawa Timur.

Total dari komponen penjualan tiket ini juga di atas ekspektasi, mencapai lebih dari 73 miliar.
Dan spending wisatawan di atas 841 miliar.
Oleh karena itu kami melihat bahwa MotoGP Mandalika sukses.
Kita patut berterima kasih kepada seluruh pihak yang telah berkolaborasi.
Karena meningkatnya ekonomi dan juga terciptanya lapangan kerja.
Tahun lalu sekitar 30 ribu lapangan kerja tercipta, tahun ini sedang kita hitung secara holistik berapa lapangan kerja yang akan tercipta.
Kita akan spesifik bicara kementerian yang Anda pimpin.
Ini ada program Wonderful Indonesia dan minggu kemarin tanggal 15 Oktober 2000.
Kementerian Anda telah sepakat untuk memperpanjang kerjasama ya Mas di tahun 2024 dan 2025.
Dengan tim satelit dari Ducati yakni Gresini Racing.
Pertimbangannya apa, Mas? Akhirnya oke, kita tambah lagi. Kemarin 2022, 2023, 2024, 2025 kita panjangin lagi.
Ya, tentunya karena saling menguntungkan dan ini adalah program.
Kolaborasi yang tidak menggunakan anggaran pemerintah sama sekali.
Kami menandatangani dengan konsep bahwa kami akan memperkenalkan Wonderful Indonesia.
Dan mengajak brand-brand ekonomi kreatif Indonesia untuk ditampilkan di MotoGP.
Melalui kerjasama dengan Gresini Racing.
Dan Gresini Racing ini memiliki rekam jejak yang baik.
Dan tahun depan Marquez Brothers atau kakak beradik Marquez.
Ini akan tampil di Gresini Racing.
Yang memiliki banyak penggemarnya di sini, yaitu Marc Marquez dan juga Alex Marquez.
Oleh karena itu, promosi Wonderful Indonesia ke kancah global ini akan semakin terfasilitasi.
Dan jenama-jenama produk asli Indonesia, produk-produk ekonomi kreatif.
Produk-produk yang berkaitan dengan ekonomi yang memberikan nilai tambah seperti federal oil.
Akan diangkat dalam promosi yang lebih efisien dan efektif.
Untuk tentunya nation branding Indonesia di pasar internasional. Dea.
Jadi Mas Andi akhirnya oke perpanjang lagi dengan Gresini Racing.
Karena tahun depan Marc Marquez udah pindah dari Honda ke Gresini ya.
Mas melihat kepopuleran Marquez ya?
Ya, salah satunya karena Marc Marquez ini sangat populer di sini.
Rekam jejak luar biasa, 8 kali menjadi juara dunia.
Dan juga ada kemungkinan kita bisa menarik lebih banyak brand-brand Indonesia untuk tampil.
Bisa eksis di pasar global.
Jadi itu harapan kita.
Dan ini merupakan cikal bakal yang sangat luar biasa.
Karena tidak membebani anggaran pemerintah sama sekali.
Karena polanya adalah kolaborasi.
Mas Andi, berarti di kerjasama awal di tahun 2022 dengan Gresini Racing.
Apakah sudah dilihat signifikansinya secara angka?
Akhirnya oke perpanjang lagi begitu.
Ya, sudah dilihat signifikansinya bahwa brand Wonderful Indonesia ini sudah terangkat secara signifikan.
Jadi saya sangat mengucap syukur, alhamdulillah ini bisa kita capai.
Jadi tidak membebani pemerintah.
Tapi kita lakukan bersama-sama dengan dunia usaha.
Merek-merek Indonesia yang kita perkenalkan di level global, di level internasional.
Oke Mas, tadi kita sudah berbicara soal kerjasama antara Wonderful Indonesia dengan Gresini Racing.
Sekarang kita akan bicara soal yang tadi di awal Mas Andi cerita bahwa okupansi hotel.
Kita belajar dari penyelenggaraan pertama kali GP Indonesia di tahun 2020.
Di mana tidak sedikit juga cerita-cerita dari para penonton yang kecewa.
Di tahun ini evaluasinya apa, Mas?
Apakah 1 tahun ini waktu yang cukup untuk bisa memperbaiki apa yang dikeluhkan?
Oleh para penonton yang di tahun.
2022? Ya, alhamdulillah.
Berdasarkan dengan survei cepat yang kami lakukan,
Menyatakan bahwa mereka puas.
Dan dari segi akomodasi, dari segi transportasi,
Lahan parkir dan semua yang berkaitan dengan penyelenggaraan ini.
mereka merasa puas dan akan berkunjung ke sini
Dan akan berkunjung kembali ke Mandalika.
Selain daripada balapan yang lancar, seru, dan meriah.
Ternyata penyempurnaan infrastruktur jalan sudah dilakukan sepanjang 35 km.
Alhamdulillah cuaca juga sangat mendukung.
Dan gate kawasan layanan transportasi dan pengaturan lalu lintas.
Karena kemarin ini sempat macet.
Ini ternyata memudahkan akses penonton.
Nah, tentunya ada beberapa catatan yang harus kita perbaiki.
Dan ini nanti akan kita lengkapi.
Dan karena ini sudah bisa ditangani oleh BUMN dan kami.
Insya Allah ini tidak akan membebani anggaran baru di tahun 2024.
Mas Andi, apakah kementerian Anda juga memetakan daerah-daerah mana saja
Atau daerah potensial mana saja yang
Yang biasanya warganya ini datang untuk melihat GP Indonesia di Mandalika.
Apakah itu sudah didata?
Dan negara terdekat mana saja yang biasanya juga datang?
Di dua penyelenggaraan GP Indonesia.
Baik, kami melihat bahwa pasar Australia dan ASEAN ini sangat potensial untuk kita tingkatkan.
Kalau untuk wisatawan Nusantara ini dari NTB, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah,
Jawa Timur, serta Bali, dan tentunya Jabodetabek.
Nah, ini yang kita lihat.
Sembari kita lihat Marc Marquez di layar ya.
Tahun depan dia akan racing dengan Wonderful Indonesia.
Kita harapkan makin banyak lagi kunjungan wisatawan mancanegara dan wisatawan Nusantara.
Dengan lebih banyaknya konektivitas.
Lebih banyaknya penerbangan langsung menuju Lombok.
Yang akan kita persiapkan dari satu tahun sebelumnya.
Tapi kalau penerbangan ke Lombok dari tempat-tempat yang tadi Mas Andi cerita.
Tempat-tempat yang punya wisatawan atau penonton potensial.
Apakah sudah dibahas dengan kementerian terkait?

Kami sudah berkoordinasi dengan Kementerian Perhubungan.
Kami juga sudah berkoordinasi dengan otorita bandara.
Ada minat untuk penerbangan dari Australia.
Juga dari beberapa ibu kota ASEAN.
Seperti Kuala Lumpur, Singapura, Bangkok, dan Ho Chi Minh City.
Sementara ada penerbangan langsung juga yang sedang kita jajaki.
Dari Doha dan dari Dubai.
Ini yang kita harapkan bisa mengisi ke depan jumlah penerbangan langsung.
Menuju Lombok untuk semakin meramaikan MotoGP Mandalika di 2022.
Perhatian kita setiap bulan tertentu dalam satu tahun adalah Grand Prix of Indonesia.
Tapi kawasan Mandalika ini kan diciptakan dengan investasi yang nilainya besar.
Mas Andi. Apakah Kemenparekraf juga bekerja sama dengan pihak tertentu?
Untuk tetap menggunakan sirkuit Mandalika untuk event lain?
Dan menarik penonton lain tidak hanya di ajang MotoGP atau Grand Prix of Indonesia.
Ya, kemarin ini kita menjajaki selain World Superbike,
Ada juga.

Beberapa waktu yang lalu.
Ada pemikiran untuk mengajak.
dan beberapa waktu yang lalu

Mempertimbangkan untuk juga menambah kalendernya.
dengan menggelar balapan f satu di mandalika
Dengan menggelar balapan.
F1 di Mandalika.
Ini semua masih kita jajaki.
Tapi harapannya bahwa sirkuit ini akan di.
Pakai untuk gelar yang semakin mendunia.
Karena kalau kita lihat bahwa investasi pemerintah ini sangat baik.
Dan ini sudah diangkat menjadi sirkuit terindah di dunia.
Dan sirkuit yang sangat baik dari segi trek panjangnya, trek lurusnya maupun juga belokan-belokannya.
Saya bicara langsung dengan Quartararo, dia menyatakan bahwa ini adalah sirkuit favoritnya.
Baik, sambutannya di Grand Prix of Indonesia di tahun kedua ini.
Tadi Mas Sandi mengklaim bahwa Indonesia untung, total spendingnya ratusan miliar.
Terakhir Mas Andi, apa catatan Kemenparekraf dalam ajang MotoGP tahun ini untuk perbaikan ke depan?
Hal-hal yang jangka menengah dan juga jangka panjang.
Kita perlu terus lebih meningkatkan kualitas pelayanan, jumlah akomodasi, jumlah fasilitas pendukung.
Dan kita harus lebih menambah produk-produk ekonomi kreatif kita yang terjual.
Sehingga dampak terhadap masyarakat lokal semakin meningkat dari jumlah lapangan kerja.
Kita lihat juga seperti di layar ini kebudayaan-kebudayaan Indonesia ditampilkan di mata dunia.
Dan luar biasa.
Saya dapat pesan juga dari presiden dari Federasi International Motorsport yang menyatakan bahwa mereka belum pernah melihat gegap gempitanya sebelum race atau sekitar race.
Yang terjadi ini menunjukkan bahwa ekonomi kreatif kita layak untuk kita tampilkan lebih tinggi lagi.
Dan pariwisata kita lebih meningkat karena ajang MotoGP Mandalika ini.
Baik, kita akan tunggu.
Of Indonesia, apakah tadi Indonesia bisa mendatangkan Formula One atau Formula One bisa menambah agendanya di sirkuit Mandalika?
Kita akan tunggu karena ini adalah sebuah berkah bagi masyarakat sekitar untuk meningkatkan ekonomi.
Terima kasih Sandiaga Salahuddin Uno, Menparekraf sudah bergabung bersama kami pada pagi hari ini.
Terima kasih CNN, terima kasih Dea. Selamat pagi.